Masih terlihat. Put. Put, bangun Put. Putri. Putri. Putri. Put. Putri. Gua gak akan pernah bisa memaafkan diri gue sendiri kalau sampai terjadi apa-apa, karena lo adalah seseorang yang
Berarti buat gue, Put. Kalau nanti ada kesempatan kedua, gue janji, Put. Gue akan bikin lo selalu bahagia. Meskipun gue harus merelakan hati gue sendiri untuk terluka.
Lebih baik lo marah-marah sama gue. Lo teriak-teriak. Lo seenaknya panggil gue batu bata, tapi please jangan kayak gini, usus goreng. Lo harus bertahan ya. Gue gak bisa ngeliat lo kayak gini. Lebih cepat, lebih cepat. Maaf Mas. Mas tunggu dulu di sini.
Biar dokter yang menangani ini.
Mas, tolong ya. Gimana caranya Putri harus sembuh.
Baik, Mas. Kami akan usahakan sebaik mungkin demi pasien.
Makasih banyak ya, Mas.
Aduh. Ah! Ya ampun.
Aku kenapa jadi nggak tenang ya?
Pasti karena mikirin Putri.
Aku coba telepon Putri ah.
tidak ada yang bisa dipercayai
Kok gak diangkat sih sama Putri?
Aku telepon Pak Regar aja.
Nah, ciri-ciri komunikasi publisistik dengan secara tatap muka.
Walaupun memang mempunyai perbedaan masing-masing.
Sehingga ciri-cirinya pun.
Saya kan udah bilang berapa kali di kelas saya no handphone.
I'm sorry.
aku sudah selesai
Udah.
Duh, Bu Nawang.
My angel.
Calling.
Saya harus jawab.
Urgent from my future wife.
Putri sama Rizky gak ikut kelas.
Jangan-jangan ada apa-apa sama mereka.
Lo mau jemput Putri pakai motor?
Wah, bener-bener sih lo.
Segitunya pengen PDKT sama Putri sampai jadi ojol pribadinya.
Ya, ya udah deh.
Kita ketemu di kampus ya.
Oke, take care.
Bener-bener tuh Rizky ya.
Segitunya banget buat dapet hatinya si Putri.
Semoga aja gak terjadi sesuatu sama mereka berdua.
Gue jadi mules bayanginnya.
Saya boleh keluar bentar?
Pak, saya udah izin.
Tanya Putri udah sampai kampus apa belum?
Saya belum dapat kabar juga, Pak.
Ya udah, sekalian saja pas aku di luar.
Pak. Si, Pak.
Bu, ini pangeran.
Ah, ada apa?
Putri kenapa ya?
Putri kecelakaan di jalan.
Terus Putri di mana sekarang?
Sekarang Putri di rumah sakit, Bu.
Di IGD Rumah Sakit Tiara Medica.
Ya udah, ibu sekarang ke sana.
Pak Alex, saya nggak sengaja, Pak.
Maaf ya, Pak.
Bu Nawang baik-baik aja kan?
Anak saya kecelakaan, Pak.
Dan sekarang ada di rumah sakit Tiara Medika.
Saya buru-buru ke sana ya, Pak.
Ya udah kalau gitu ibu ikut saya aja.
Kebetulan saya mau arah ke sana juga.
ayolah ya pak
Kita kan mau buru-buru ke sana supaya tahu keadaan anak ibu.